Biar aku saja yang menghadapinya.
Kita kehilangan jejak mereka.
Sebaiknya kita kembali ke istana.
Ada yang menyusup ke wilayah kita.
Rakyat, prajurit, bahkan pemimpinnya pun.
Tidak boleh ada satupun laki-laki.
Yang bisa memasuki kerajaan.
Kalau sampai ada yang berani.
Harus dihukum mati.
Dan juga teman-temanku ini.
Apakah itu salah?
Berani kau melawan?
Bukankah kau sudah mendengar tadi kata Ibunda Ratu?
Bahwa di kerajaan Puspanegara ini.
Tidak boleh ada kaum laki-laki yang menginjakan kakinya di sini.
Jangan kau berkelit, anak muda.
Aku sudah memutuskan.
Tapi aku tidak akan mengeksekusi kalian sekarang.
Bawa mereka ke dalam penjara.
biar mereka menunggu aja
aku sudah memutuskan

aku sudah memutuskan
tapi aku tidak akan mengeksekusi kalian sekarang
Ajalnya di sana.
Kenapa mereka harus dipenjara?
Sepertinya mereka naik baik-baik.
Apalagi yang dua masih kecil.
Sindika Gusti Ratu.
Hukum di kerajaan kita tidak memperbolehkan.
Kaum laki-laki untuk menginjakan kaki di wilayah.
Kita. Dan hukum itu tidak boleh berubah sampai kapan pun. Kau benar, Senopati.
Hukum memang harus ditegakkan. Tetapi putriku Ratih juga benar. Kita bukanlah kerajaan yang kejam.
Terhadap anak-anak. Baiklah. Aku akan memutuskan. Aku akan membebaskan kedua anak itu. Tapi kau
Tetap harus dipenjara. Penjaga, bawa dia ke dalam penjara. Siap, Gusti Ratu.
Kenapa kamu menolongku?
Perkenalkan, namaku Prahasini.
Sudah menjadi kewajibanku untuk menolong sesama, terutama orang-orang yang tertindas.
Karena kamu sudah menolongku.
Sebaiknya sekarang kamu berbaliklah.
Ada apa, putraku?
Ibunda, aku mencurigai Rara Santang.
Yang telah menentang perintahku untuk keluar dari istana secara diam-diam.
Untuk menemui Kian Santang dengan cara menyamar.
Maaf Nanda Prabu. Putriku tidak pernah melanggar perintahmu.
Mengapa tidak mungkin?
Dari awal dia yang paling terlihat untuk menentang penobatanku.
Dan juga dia tidak pernah mendengarkan ucapanku.
Tidak, tidak mungkin.
Nanda Prabu, Yundamu ada di kamarnya sekarang.
Baiklah. Kalau ibunda yakin dia ada di kamar, kita buktikan saja sekarang.
Tetapi aku yakin bahwa dia tidak ada di kamar.
Karena aku baru saja bentrok dengannya.
Dan juga aku berhasil melukainya.
Ya Allah, perasaanku menyadari sesuatu telah terjadi pada putriku Rara Santang.
Kalau sampai Surawisesa menggeledah kamar dan terbukti Rara Santang tidak ada.
Maka keluarga aku dalam masalah besar.
Maaf, Nanda Prabu.
Untuk apa seorang raja melakukan hal seperti ini?
Lebih baik Nanda Prabu beristirahat.
Yunda Subanglarang, kenapa kau begitu khawatir jika putraku ingin memeriksa kamar putrimu Nimas Rara Santang?
Apa jangan-jangan sebenarnya kau sudah mengetahui jika Nimas Rara Santang keluar dari istana?
Aku tidak tahu, Rai.
Dan ini tidak mungkin terjadi.
Kalau ibunda yakin dia ada di kamar, kita buktikan saja sekarang.
Mengapa Ibunda takut?
Meskipun kau adalah seorang raja, tapi tidak sepatutnya kau bertindak.
Dengar kalian berdua.
Siapa pun yang menentang perintah raja.
Berhak mendapatkan perilaku seperti ini.
Kau tidak boleh menyerang raja.